Aula karena dokter gigi sudah menunggu kalian berdua ya. Iya. Waduh, Indra, Sobri, bukain ini aku lupa. Ya Allah.
Aduh, tolong. Aduh, sekarang kita ke aula. Gigi kamu harus diperiksa. Iya, Lukman. Lukman, Lukman.
Harus dicopot. Nanti kalau enggak nambah sakit loh, betul tidak?
Gimana dong nih? Kita udah cari sono kemari, di ruangan kelas juga kagak ada.
Afwan nggak tahu deh.
Mana ya Pakde sama Ustadz Musa?
Afwan, itu ada Pak D sama Ustadz Musa pakai helm.
Kayak Satria Baja Hitam.
Waduh, pada udah kayak ikan teri pakai helm.
Macam mana sih Pak De?
Udah tahu di sini ada orang.
Tak dijawab pun.
Wah, aku tahu nih.
Pasti akal-akalannya Pak De.
Biar tidak diperiksa giginya itu.
Kan ada dokter sudah datang kan?
Iya kali mah, jangan-jangan dia pada takut.
udah jawab dong
Udah nyala belum?
Udah nyala belum?
Kesiapan nanti dok.
Iya, sebentar, laporan apa kok?
Itu baju kamu pada.
Basah semua ini kenapa?
Sobri Indra Lukman.
Keluar air.
Makanya kita jadi basah kuyup.
Padahal lihat itu kita itu baik ya. Baik.
Kita itu mau mengantarkan dia ke.
Saya tadi lagi nyari-nyari Pak Ustadz.
Musa sama Pade, dia tuh kabur.
Kira-kira ada di sini kagak ya?
Perasaan tadi nggak ngeliat.
Aduh, lagi sih kalian.
Positi ngapa diajak-ajak kemari?
Kan tadi bukan arahnya kemari, dia tuh pada kesonoin arahnya ke kelas santriwati.
Yaudah, Mpok Siti, mungkin kita ke sana saja yuk.
Ya dah, ya Pak Ustadz ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ustadz Ridwan, tolong semuanya santriwan dan santriwati diarahkan ke aula.
Karena semuanya akan diperiksa oleh dokter.
Baik yang tidak sakit gigi maupun yang sakit gigi.
Oh iya, baik Ustadz kalau begitu.
Terus untuk urusan Pak D sama Ustadz Musa, kalian minta tolong bantuan sama Pak Satpam.
Terus Haikal, Dodot, kalian tolong bantu juga untuk santriwan maupun santriwati yang nggak mau ke dokter gigi.
Supaya dibujuk, supaya mau ke dokter gigi ya.
Siap Ustadz, laksanakan.
Ya udah Ustadz, kalau begitu saya permisi dulu, Ustadz.
Maaf Positi.
Ya Allah, ayo biar saya bantuin.
Ya Allah, makasih ya.
Ya Allah, dibantuin kita.
Kenalin aye, ya Ustadz.
Boynya positi.

Ya udah kalau begitu.
Maaf, saya masih banyak urusan penting.
Kalau begitu saya permisi duluan.
Ya Allah, sampai segitunya.
Pak Ustadz, mau kita macan apa ya?
Kagak mau liat muka aye.
Pak Ustadz Musa. Pade. Ayo dong, Pade.
Ustadz, ayo.
Oke.
apa dia ambil
Dodot. Haikal, Dodot.
Ini.
Kita tidak perlu takut untuk memeriksa gigi.
Dalam 6 bulan terakhir ini.
Karang gigi harus selalu dibersihkan.
Jadi saya ingatkan kepada kalian semua.
Untuk selalu menggosok gigi.
Sehabis makan dan sebelum tidur.
Kalian semua mengerti?
jangan terang terang mulu
Saya kesal.
Langsung saja bawa Lukman ke tempat pemeriksaan.
Baik, Ustaz.
Saya mau bantu Haikal sama Dodot.
Untuk cari Sobri sama Indra.
Sih Pak De, Ustadz?
Disuruh cuma periksa gigi doang.
Ke dokter gigi susahnya minta ampun.
Butet saja berani kan?
Ini kan buat kebaikan Pak Ustadz Musa sama Pak Ade.
Kalau gitu kita bertiga aja yang cari Pak Ustadz Musa sama Pak De.
Kelar satu kerjaan.
Positi mah udah tua.
Aku bisa ngejar-ngejar ke sono kemari.
Jangan sampai mereka nyemprot kita dari depan. Aduh.
Belakang.